Rindang dan sejuknya hutan pinus di Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Menjadi magnet para pelancong untuk mengisi hari libur.
Tak hanya menikmati keindahan alam dan kesegaran udaranya.
Pengunjung pun bisa bermain ayunan hammock.
Sebagian pengunjung juga menghabiskan waktu untuk botram.
Atau makan bersama anggota keluarga.
Saya sengaja bawa keluarga.
Ya, buat hiburan, rekreasi.
Di sini cukup nyaman, sejuk.
Pengelola wisata juga menyediakan racikan kopi maupun minuman teh alami.
Kopi maupun teh yang disajikan berasal dari hasil panen para petani lokal.
Pengelola mematok harga sebesar Rp7.500 untuk tiket masuk ke lokasi wisata ini.
Sayangnya sebagian pengunjung terlihat abai dan tak mengindahkan protokol kesehatan.
Dengan tidak menggunakan masker.
Tim Liputan, CNN Indonesia.